Petugas gabungan Satgas Pangan Polda Jawa Barat, Bulog, dan Disperindag Jawa Barat.
Menggelar inspeksi mendadak ke Pasar Andir, Bandung.
Sementara di Tasikmalaya, sidak yang digelar petugas gabungan menemukan stok beras berkutu dan bau.
Komoditas daging ayam, daging sapi, bawang merah, dan bawang putih menjadi prioritas petugas dalam sidak.
Pasalnya harga keempat komoditas tersebut sempat mengalami kenaikan jelang bulan suci Ramadan.
Namun dalam sidak yang digelar Rabu pagi, petugas tidak menemukan lonjakan harga pada komoditas tersebut.
Daging ayam dijual dengan harga Rp32.000 per kilogram dan daging sapi Rp110.000 hingga Rp120.000.
Bawang merah dijual dengan harga Rp35.000 per kilogram dan bawang putih Rp53.000 per kilogram.
Sementara cabai merah Rp60.000 per kilogram.
Untuk menstabilkan harga serta mengantisipasi kelangkaan stok kebutuhan bahan pokok di pasaran.
Petugas Satgas Gabungan akan terus memantau harga berbagai jenis kebutuhan selama Ramadan hingga Idul Fitri.
Di Tasikmalaya, petugas gabungan dari pemerintah Kota Tasikmalaya dan kepolisian.
Rabu siang mendatangi gudang Bulog di Jalan SL Tobing, Tasikmalaya untuk memantau ketersediaan stok beras menjelang bulan Ramadan.
Dalam sidak kali ini, petugas mendapati stok beras yang aromanya sudah tidak sedap.
Serta ribuan kantong beras kemasan 5 kilo yang berkutu.
Menurut pihak Bulog, beras pengganti raskin ini
Sudah tersimpan di gudang selama 4 bulan dan belum disalurkan.
Pihaknya berencana akan membersihkan dan mengolah kembali beras tersebut.
Kemudian disalurkan kepada masyarakat dengan jaminan kualitas kembali membaik.
Sementara itu, sidak yang dilakukan Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum di Pasar Tradisional Singaparna
Mendapati mie yang sudah hancur dibungkus ulang tanpa label tanggal kadaluarsa.
Tanpa izin produksi, serta tanpa label halal.
Pedagang mengaku mendapatkan mie rekondisi tersebut.
Produsen rumahan di Kota Tasikmalaya.
Harganya yang tidak terlalu mahal membuat mie ini diminati konsumen kecil.